Pikiran menurutnya banyak pikiran.
Punten ya, Bah. Sebetulnya Abah nggak pantas begini.
Apalagi Abah kan imam dalam keluarga.
Dan malahan imam untuk kita-kita semua.
Ya enggak? Mestinya Abah bisa lebih menjaga diri dan menjaga emosi.
Exactly pisan euy eta. Bener, Abah teh figur.
Atuh saya harus kumaha.
Beneran kok papa kangen sama mama.
Cie, tetep maksa bilang kangen.
Aduh, Pa, Mama tuh 25 tahun hidup sama sama papa.
Cara nafas papa aja mama tuh apal banget.
Ada apaan sih?
Tadi papa waktu jalan ke kantor ngeliat jajanan di pinggir jalan.
Terus papa jadi pengen.
Papa makan di situ dan papa ingat mama.
Gitu loh, Ma.
Oh, kalau itu mama percaya.
Pantesan kangen ya makan bareng mama di pinggir jalan.
Ya udah ya, Ma ya. Papa kerja lagi ya.
Eh, tunggu, tunggu, tunggu.
Jangan matiin dulu.
Gini, mama tuh mau ngasih tahu papa.
Mama itu punya ide yang sangat amat cemerlang.
Gini, Pa, Papa mau tau gak?
Ini buat papinya Reva nih.
Gini, gimana kalau papa aja yang datang ke kantornya papinya Reva, ya kan?
Kenapa harus papa?
Karena mama punya alasan.
Karena papa selama ini tuh selalu baik sama Reva.
Pasti papinya setuju.
Ya kan? Cemerlang kan? Pinter kan? Ide mama kan?
Ya, itu sih udah lewat.
Papa udah mikir kayak gitu.
Makanya tadi papa ke kantor papinya Reva.
Pak, ide cemerlang tuh gak boleh didiemin tahu, mubazir.
Wah, ide mama tuh memang benar-benar cemerlang.
Cielah, Pa. Kok gak bisa sih?
Gimana sih Papa? Bukannya selama ini Papa yang semangat 45.
Lima tuh ngebelain si Reva sama Boy.
Ini ada ide cemerlang, papa malah gak semangat.
Mungkin baiknya kita biarkan aja dulu Reva untuk minta izin sama papinya sendiri.
Baru kita ambil tindakan.
Ya kita kan sebagai orang tua.
Gak bagus lah untuk dari awal awal udah ikut campur.
Bener gak, Ma?
Bener juga sih, Pa.
Jadi maksudnya papa biar yang muda ini memperjuangkan cinta mereka dulu ya?
Iya ya, daripada kita yang tua-tua ikut campur terus runyam ya.
Malah ribet ya, Pa?
Oke deh, Mama setuju.
Yaudah kalau gitu, papa kerja lagi deh.
Udah selesai kan kangen-kangenannya?
Oke, gak apa-apa. Selamat bekerja suamiku sayang.
Tunggu deh. Seneng sih dikangenin, tapi ada yang aneh nih sama papa.
Iya ya, siang-siang kangen.
Pokoknya bukan papa banget deh. Aneh aneh.
Hei Mas, Mas tadi papanya Boy ke sini?
Papanya Boy? Emang dia ke sini?
Loh, kalau bukan ketemu sama Mas B, papanya Boy ngapain ke sini?
Emang beneran dia punya temen di gedung ini juga?
Kamu kenapa? Lagi mikir apa?
Tadi aku ketemu papanya Boy, aku pikir papanya Boy ketemu sama Mas di sini.
Enggak, yang baru ketemu Mas cuma Reva.
Atau jangan-jangan Reva sama papanya Boy datang ke sini.
Mau ketemu Mas, mau bujuk Mas supaya Mas mengizinkan Reva untuk ikut cewek cowok oke.
Bisa jadi, masalahnya tadi Reva datang kemari dan minta izin, Mas.
Terus Mas ngizinin Reva untuk ikut cewek cowok oke itu?
Hah? Oke, terus?
Tapi setelah Reva bilang bahwa pasangannya Boy, Mas cabut lagi izinnya.
Bagus lah kalau begitu. Alhamdulillah Mas nggak kemakan rayuannya Reva.
Iya, cuman Mas lagi bingung. Kalau memang Reva datang sama papanya Boy, kenapa dia nggak jadi ketemu sama Mas?
Mungkin aja papanya Boy itu takut sakit hati kali. Ya takut ditolak sama Mas.
Dan Mas nggak ngizinin, malu juga. Jadi ya nggak mau.
Gak jadi kita. Masa bapak-bapak takut sakit hati, takut ditolak. Tapi bisa juga sih.
Harusnya dia bisa baca, Mas itu bisa izinin atau tidak, ya kan?
Iya sih, Mas.
Pak, dengan saya, Pak. Pak, dengan saya. Pak, dengan saya, Pak. Saya itu nggak bersalah, Pak.
Saya nggak bersalah, Pak. Pak, dengerin saya dulu, Pak. Oke?
Tristan itu memang tadi debat sama saya. Tapi saya yakin banget, Pak, dia nipu saya dengan batu.
Makanya saya begitu pergi, dia nimpuk saya. Saya nggak bersalah sama sekali, Pak.
Cukup, Saudara Sandra. Alasan dan pembelaan kamu tidak bisa kami terima karena tidak ada bukti dan saksi. Ngerti kamu?
Tapi bukan salah saya, Pak. Saya nggak salah apa-apa.
Saya nggak salah apa-apa juga.
Oh, sedap pisan dong, mau cobain?
Eh, ari Abah?
Eta beungeut cemberut kitu kunaon?
Oh, Bah, gak enak dipandang mata dengan keadaan begini. Tersedap, senep.
Ya wajar atuh kalau lagi emosi.
Muka berantakan juga tidak disetrika.
Wajar atuh lagi emosi ngomong salah dikit atau kamu komplain aja lah.
Hampura atau hampura di kitu mah.
Hampura, hampura lah.
Sok, terus kumaha lanjutkan perbincangannya coba, pengen tahu saya.
Gara-gara kalian saya jadi lupa teh pengen ngomong apa ya teh.
Eh, aja nyalahin.
Wah, benar emosi. Saya teh lagi emosi nih teh sama si Kemod.
Gara-gara si Kemot si Neng jadi cembetut jiga tutut.
Gara-gara diteleponin tidak bisa, tidak diangkat, menghilang begitu saja tanpa jejak.
Teu bisa dihubungi.
Tak bikin saya emosi.
Saya mah tidak terima kalau si Neng digini sama siapa pun, walaupun sama si Kemot.
Piraku amak-amakannya.
Tapi teuing brother euy. Semenjak saya tinggal sama si Neng teh, sholat teh jadi tidak khusyuk.
Kepikiran menurutnya banyak pikiran.
Punten ya, Bah. Sebetulnya Abah nggak pantas begini.
Apalagi Abah kan imam dalam keluarga.
Malahan imam untuk kita-kita semua.
Abah bisa lebih menjaga diri dan menjaga emosi.
Bener, Abah teh figur.
Da atuh saya harus kumaha, Wak? Hah?
Saya teh lagi diterpa musibah kehilangan terus ini teh.
Saya teh pertama kehilangan si Neng.
Mau dikenalin sama anaknya teh manis, hilang juga.
Coba kalau lama-lama saya bisa jadi kehilangan ingatan teh manesia.
Terlalu banyak tragedinya.
Ya itu kan karena anak Teh Manis sama si Kemot-Kemot juga orang yang sama.
Ya dia juga. Ya pastinya sama hilangnya tuh.
Saya harus ketemu sama si Kemod.
Saya harus minta penjelasan dari si Eta.
Jangan sampai si Kemot ini mempermainkan hatinya si Neng.
Dikepret tujuh keliling beuheung pindah.
iya kan belum diangkat brother